Mas Randy ketemuan sama Mbak Michelle.
Kok kelihatannya akrab banget ya?
Kayaknya Kiki jangan ganggu Mas Randy.
Mendingan Kiki pulang aja.
Jujur aku udah gak tahu lagi.
Gimana caranya untuk mempertahankan rumah tangga ini dengan Elsa?
Rasaku untuk Elsa pun sudah hambar.
Tapi demi papa.
Aku harus bertahan.
Jangan pernah datang ke makam itu lagi.
Jangan juga kamu cari apa pun dari situ.
Kenapa Elsa sepertinya takut banget kalau aku ke makam itu?
Apa sebenarnya Elsa sudah tahu sesuatu tentang makam itu?
Ini malah semakin mencurigakan.
Kamu langsung mandi, habis mandi istirahat ya.
Besok kita latihan jam 6 pagi.
Gak usah banyak protes.
Kamu harus bisa ngelindungin diri kamu sendiri.
Kalau nggak bisa, nggak usah kerja.
Ya, tapi apa hubungannya sih, Mas?
Bela diri sama dosen?
Ini bukan tentang kamu jadi dosen.
Ini soal kamu yang kerja di luaran.
Kalau kamu kerja di luaran, saya nggak bisa tiap hari ngelindungin kamu.
Saya sewa bodyguard buat ngelindungin kamu tiap hari.
Buat ngintilin kamu tiap hari.
Gak mau kan?
Makanya belajar bela diri.
Kalau sampai kamu nggak bisa.
Di rumah, nggak usah kerja.
Gak usah senyum-senyum.
Kamu harus bisa melindungi diri kamu sendiri nih.
Kalau suatu hari nanti.
Saya udah gak bisa ngelindungin kamu lagi.
gak usah senyum senyum
Ada yang aku mau tanyain ke kamu.
Ren.
Soal apa ya, Mbak?
Jangan cerita ke Andin kalau saya kakaknya Roy.
Aku tuh sama sekali nggak ngerti ya.
Kenapa Al nyembunyiin dari Andin?
Kalau dia adalah kakaknya Roy.
Lama-lama akan semakin banyak orang yang curiga soal ini.
Gak tahu sampai kapan Pak Al bisa menutupinya.
Yang jelas saya harus tetap tutup mulut.
Saya juga kurang paham, Mbak.
Mungkin lebih baik Mbak langsung nanya aja ke Pak Al ya.
Ren, kamu kan tahu sendiri Al nggak mungkin ngomongin hal ini ke aku.
Dia nggak mungkin mau cerita sama aku.
Tapi itu dia, saya juga kurang tahu, Mbak.
Ada lagi yang mau Mbak tanyain?
Kalau memang nggak ada, saya mau pamit.
Gak ada sih Ren, cuman itu aja.
By the way, makasih ya udah mau datang.
Ya, sama-sama, Pak.
Hati-hati di jalan ya, Pak. Saya pamit.
Sepertinya Randy tahu sesuatu tapi dia nggak mau bilang.
Eh, si Demplon.
Udah pulang.
Demplon.
Kok lemes?
Banget sih.

Lo? Dari mana?
ok dah satu
Kok masih penuh?
Makanan ini ke Mas Randy, Mbak.
Ketemuan sama cewek lain.
Kiki gak mau ganggu, jadi Kiki pulang aja, Mbak.
Ketemuan sama cewek lain.
Siapa itu cewek?
Michelle temannya Pak Bos.
Rada berat, Ki.
Ibaratnya begini, yang di sini.
Gadis lugu asisten rumah tangga.
Yang di sono.
Dokter lulusan luar negeri.
Berarti gini loh.
Lo tau Ujung Kulon sama.
Ujung Berung gak?
Kalau ngomong tuh selalu deh Mbak Mirna ini.
Dan Kiki yang menang.
Apalagi di sisi lain kan Kiki kenal.
Itu kelebihan lu.
Gue dukung lo. Mirna dukung Kiki.
Masa tadi dikatain ujung berung sama ujung kulon? Hah? Hah?
Jadi kita makan yuk.
Gak mau ah, gak selera.
Gak selera makan lo? Gak. Galau lo.
Galau nggak bikin perut lu.
Ntar gue lagi yang repot.
Yes, ibarat pepatah.
Mpok Aya anak poci.
Punya cita-cita menjadi
Koki. Kesempatan Uya.
Makin terbuka untuk mendapatkan cinta.
Dari Ayang Kiki.
Kamu malah bahagia.
Di atas penderitaanku ya.
Kamu kan susah kalau ngeliat.
Ya elah ayang Kiki.
Udah dah, lupain Mas Randy.
Gak bakal ada harapan lagi.
Apalagi sekarang ada Mbak Michelle.
Kepala gue kalau ngeliat kelakuan lo berdua.